Nih, lo baca nih, nih liatin gue.
Ini bacanya apa nih, lengket?
Kalau titiknya dua dibaca ko.
Ngerti tahu artine iki?
Nggih sampun, Bu. Nggih.
Kita mau ke mana lagi?
Iya.
Kita meneruskan misi yang kemarin.
Ana tidak mau Ustadz Beling mendapatkan.
Info yang tidak valid.
Tidak menjalankan amanah.
Tapi berlaga menjalankan amanah.
Bang Ustadz, aneh kagak ikutan dulu ya, Bang Ustadz.
Ambo juga.
Udah Ustadz ala makan.
Sedang puasa. Nanti kalau kita berdua tumbang, bagaimana?
Jangan antum menjadikan ibadah sebagai alasan untuk bermalas-malasan.
Bang Ustadz, aneh trauma, Bang Ustadz.
Untuk kali ini aneh absen dulu deh, Bang Ustadz.
Yo, ambo juga yo, absen dulu.
Antum tahu betapa panasnya api neraka untuk seorang pengkhianat.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah tidak menyukai tiap-tiap orang yang berkhianat.
Lagi mengingkari nikmat.
Surat Al-Hajj ayat 3.
Antum mau jadi pengkhianat?
Antum akan merasakan panasnya api neraka untuk seorang mengkhianat.
Ini Bu, saya bawain buah.
Katanya kan kalau belum makan berat, makan buah dulu ya.
Ya, walau jeruk ini bukan levelnya saya.
Boleh minta tolong nggak?
Nih liatin gue.
Ini bacanya apa nih?
Kalau titiknya dua dibaca ko.
Ini titik kedua.
Gue lagi ngajarin Ikro ya.
Gue gak ngajarin lu buat nerjemahin artinya apa.
Lu belum nyampe ilmunya ya.
Belajar Quran tuh kudu bisa.
Ada maling ketangkap di belakang, Bang.
Waduh, pengen gua ajarin ikro.
Kenapa pada main hakim sendiri?
Siapa yang mau tanggung jawab?
Lu pada mau masuk penjara.
Terus harus gimana, Bang?
Iya, dibawa kantor polisi.
Iya kali lu kasih duit.
Bocah ngapa lu pada?
Mau dicari di mana lagi, Bang?
Tahu ke mana tuh ya?
Udah mau waktunya sholat ini.
Siapa tahu habis sholat kita nemu jawabannya, Bang.
Setuju, setuju, Bang.
Saya mau nyari kopi dulu.
Mata saya perih.
Mlaku selangkah.
Ternyata garis hidup sama mati itu deket banget.
kalau ga idutkan kok siapa aja
Bentar, Bang. Ayo Mas, cepet Mas.
Boy, Mak, kita mau ngucapin terima kasih banyak ya karena udah ngizinin kita nginep.
Di sini beberapa hari ini.
Jangan apa ya jadi logo begini? Biasa aja kali. Kita tuh kayak saudara ya, Maya. Iya. Iya, saya juga.
Mau ngucapin terima kasih, maaf udah ngerepotin. Kagak Bu, kagak ngerepotin bener. Ya Boy. Iya, Mak. Jadi kalau
Perlu apa-apa kemari ya. Makasih ya, Mak. Nah, lu udah dapet rumahnya, Mang? Belum, ya. Paling nginep di hotel.

Tidak mesti di masjid, yang namanya mengaji itu bisa di mana saja.
Yang namanya mengaji itu di sini juga bisa.
Tapi kan Qurannya ada di masjid.
Itu salah antum sendiri kenapa tidak bawa Al-Qur'annya kemari.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Beling, anak kan sudah menjalankan persyaratan dari Bang Beling.
Termasuk menahan lapar.
Ana juga sudah mendahulukan santri untuk makan.
Baru ana makan.
Sekarang Ana sudah siap menjadi seorang pemimpin di pesantren ini.
Nggak semudah itu.
Itu kan baru satu syarat.